Pengen diumumkan secepatnya.
Tapi kan nggak semudah itu mengumumkan.
Karena tiga partai koalisi kan masih terus berkomunikasi dengan signifikan.
Kapan, entah hari apa.
Itu yang tahu hanya para ketua umum.
Jadi tidak takut, Pak, kalau misalnya seandainya Demokrat hengkang karena Pak Anies lama?
hengkang karena lagi lama mendekat dan coba
Kan tadi gue bilang bahwa masih dinamis.
Ke kanan, ke kiri, atas, bawah.
Itu semua masih dinamis.
Tinggal tergantung sampai titik darah penghabisan pendaftaran capres-cawapres.